Beda hewan, beda jenis perawatan nih.
Jika biasanya salon kecantikan dibuat hanya untuk manusia,
Nah, di Maros, Sulawesi Selatan, ada sebuah komunitas yang membuat salon kecantikan khusus untuk ikan hias jenis cupang.
Di salon ini, ikan cupang yang akan dirias dibius menggunakan air es terlebih dahulu.
Hal ini dilakukan agar saat pengerjaan, ikan tidak banyak bergerak.
Setelah terbius satu persatu, sirip ikan ini dirapikan dengan menggunakan silet hingga ukuran lingkarannya terlihat jauh lebih cantik.
Utamanya pada bagian sirip ekor dan punggung.
Untuk pengerjaan satu ekor ikan, penghias hanya membutuhkan waktu sekitar 5 menit saja.
Setelah semua terlihat rapi, barulah ikan yang terbius ini kembali dimasukkan ke dalam air.
Kurang dari satu menit, ikan ini pun kembali normal seperti sedia kala.
Bukan perkara mudah membuat ikan ini terlihat lebih cantik. Butuh keahlian khusus serta ketelitian saat mengerjakannya.
Satu kesalahan saja bisa membuat sirip ikan rusak atau bahkan mati.
Jika begitu, penghias ikan pun harus bertanggung jawab untuk menggantinya.
Selain membuka salon, di tempat ini juga terdapat ribuan ekor ikan cupang berbagai jenis yang dikembangbiakan.
Di masa pandemi ini, jenis usaha ikan hias.
Pun bisa menjadi satu pilihan untuk menambah penghasilan. Tim Liputan CNN Indonesia.